Penelitian yang dipublikasikan di Journal of Pediatrics pada Kamis 20 Agustus lalu ini.
Melibatkan 192 anak berusia antara 0 sampai 22 tahun.
Anak-anak yang diteliti ternyata memiliki jumlah virus atau viral load sangat tinggi.
Terutama pada 2 hari pertama.
Semakin tinggi jumlah virusnya, semakin tinggi pula.
Tingkat atau risiko anak-anak ini menularkan COVID-19 ke lingkungan sekitar.
Dalam konteks sekolah tatap muka.
Anak-anak berpotensi menularkan virus ini ke teman-teman, orang tua, para guru,
Dan tenaga kependidikan yang ada di sekolah, terlebih yang usia lanjut.
Dan memiliki komorbid atau penyakit penyerta.
Menurut Lea Jonker, penulis utama dalam penelitian ini,
Anak-anak yang terpapar virus COVID-19 tidak menunjukkan gejala sakit atau yang dikenal.
Dengan istilah orang tanpa gejala atau OTG.
Data itu.
Cukup menarik karena data pada anak-anak dibandingkan dengan orang dewasa yang sedang masuk rumah sakit.
Jumlah virus yang orang yang sedang berada di rumah sakit, masuk rumah sakit.
Tidak setinggi anak-anak yang tidak menunjukkan gejala.
Ini kan berarti bom waktu ini.
Telah yang dilakukan Idom terhadap jurnal ini membuatnya terkejut.
Pasalnya, dengan jumlah virus yang tinggi,
Anak-anak ini tidak menunjukkan gejala sakit.
Dengan tingkat virus yang lebih rendah, seseorang bisa mengalami sakit.
Tingkat fatalitas kasus untuk anak-anak memang relatif rendah.
Tetapi daya tularnya ternyata sangat tinggi.
Berarti artinya bahwa ada mekanisme lain di dalam tubuh remaja itu.
Yang bisa memicu peningkatan virus.
Meskipun penelitian ini dilaksanakan di Amerika Serikat.
Nido menilai temuan ini sebagai peringatan bagi pemerintah di semua level di Indonesia.
Yang ingin kembali membuka.
Sekolah tatap muka.
Dari data gugus tugas COVID-19 Kota Surabaya,
Sampai 21 Agustus, ada 137 guru SD dan SMP di Surabaya.
Positif COVID-19 dan 4 di antaranya meninggal dunia.
Pemerintah kota Surabaya menutup sejumlah sekolah dasar di Surabaya.
Karena ada tenaga kependidikan di sana yang positif COVID-19.
Yakni di sekolah SDN Ngagel 1 dan SDN Bendul Merisi.
Surabaya, Jawa Timur.